Komisi Pemberantasan Korupsi belum mengambil langkah lebih lanjut dalam memproses kasus suap yang menyeret pejabat di Direktorat Jenderal Pajak.
Yaitu Kepala Kantor DJP Khusus Jakarta Muhammad Hanif dan Dirjen Pajak Ken Dwi Jugestedi.
Selain nama-nama di Dirjen Pajak, saudara ipar Presiden Joko Widodo, Arif Budi Sulistyo, diduga juga terlibat dalam kasus suap ini.
Sebelumnya, Rama Panicker Raja Mohanan Nair, Direktur PT Ek Prima Ekspor Indonesia dan Kasubdit Bukti.
Permulaan Direktorat Penegakan Hukum DJP, Handang Soekarno ditetapkan sebagai tersangka setelah ditangkap pada operasi tangkap tangan KPK pada 21 November 2006.
Terkait dengan keterlibatan saudara ipar Presiden Jokowi, Arief Budi Sulistyo mengatakan sebagai perantara, Raja Mohan dan Kane.
KPK mengatakan perlu melakukan pemeriksaan.
Dan dalam menyelidiki kasus ini, KPK telah memeriksa Ken Dwi Jugestedi dan juga Muhammad Hanif. Kita juga belum bahas itu, ya, kalau itu ada disebut nanti kita lihat. Kita belum simpulkan. Kalaupun ada komen dari istana kemarin.